Kamu kerja YouTube-nya Pak Barita, media sosialnya Pak, besar nggak followersnya? Nanti akan saya butuhkan juga gitu. Tapi ada dugaan.
Pelanggaran disiplin yang dilakukan karena ada ketentuan SOP untuk penggeledahan.